Di Amerika, ratusan umat Nasrani Indonesia merayakan Natal yang begitu kental dengan nuansa toleransi antar umat beragama.
Dan seperti perayaan-perayaan pada umumnya di Wisma Indonesia,
Sajian kuliner khas Nusantara dan penampilan seni Indonesia menambah kemeriahan suasana Natal kali ini.
Setiap tahunnya, umat Nasrani Indonesia di berbagai wilayah Amerika Serikat merayakan Natal bersama.
Salah satunya di Wisma Indonesia, Tilden, Washington DC.
Ibadah dan perayaan Natal diikuti umat Nasrani dari 10 gereja Indonesia yang ada di Maryland, Virginia, dan Washington DC.
Khutbah yang disampaikan para pendeta dalam ibadah Natal kali ini mengangkat tema toleransi.
Sesuai dengan Konferensi Wali Gereja Indonesia atau KWI, yakni hiduplah sebagai sahabat bagi semua orang.
Ketua Yayasan Kerjasama dan Pertukaran Keberadaban,
Yayasan yang bergerak di bidang pengembangan komunitas dari keberagaman budaya dan agama.
Imam Muhammad Bashar Arafat hadir sebagai tamu undangan perayaan Natal ini.
Imam Arafat hadir usai ibadah Natal bersama sejumlah umat Muslim Indonesia di Amerika.
Lalu ia pun memberikan sambutannya mengenai pandangan Islam terkait Yesus atau Nabi Isa alaihi salam. So the Quran also mentioned the birth of Jesus in details in chapter 19, which is titled Mary the Virgin, and the whole chapter was after Mary. Nuansa toleransi antar umat beragama.

yang bergerak di bidang pengembangan komunitas dari keberadaban budaya dan agama
Perayaan Natal bersama digelar mahasiswa Papua se-Amerika Serikat di Los Angeles. Perayaan Natal berjalan hikmat dan sukacita. Perayaan Natal dihadiri lebih dari 300 mahasiswa dan mahasiswi Papua dan Papua Barat yang saat ini sedang menempuh pendidikan tinggi dari tingkat sarjana hingga doktoral di Amerika Serikat, Kanada, Inggris Raya, dan Filipina. Dikutip dari detik.com, perayaan Natal ini sekaligus menutup kegiatan.
Konferensi Mahasiswa Papua se-Amerika Serikat. Konferensi menghasilkan Deklarasi Los Angeles sebagai seruan untuk membangun tanah Papua dan Indonesia.
Dan untuk mengetahui suasana Natal warga diaspora Indonesia di Amerika Serikat,
Sudah tersambung bersama kami melalui Skype dengan Bu Celi, Wakil Presiden Indonesia Diaspora Network Global.
Bagian program di Los Angeles.
Selamat pagi dan selamat Natal, Buce.
Bagaimana perayaan Natal di Los Angeles hari ini dan apa berbedanya dari perayaan Natal sebelumnya?
Selamat pagi, Amel. Ya.
Perayaan Natal tahun ini agak berbeda dengan yang sebelumnya ya.
Yang pertama-tama tentu yang kita tadi lihat tadi ada perayaan Natal dengan anak-anak Papua.
Walaupun cuma sekitar 20 student Papua di LA.
Tapi dengan bantuan KJRI, terutama Melani.
Mereka berhasil melakukan kongres sekaligus merayakan perayaan Natal bersama.
Dan sangat luar biasa, itu anak-anak Papua kita ini berdatangan dari ada Oregon, dari macam-macam state.
Mereka mengadakan di Sheraton Hotel dekat airport.
Terus kemudian yang kedua, tahun ini juga saya perhatikan ini pertama kali IWA.
Yaitu Ikatan Wanita di LA ini.
Itu dari berbagai macam.
Agama dan.
jadi ini adalah perbedaan
jadi ini adalah perbedaan
Jadi mereka adakan di restoran Kasih.
Itu milik Ibu Mari Pangestu dengan Pak Panji Winata ya.
Mereka mengadakan itu.
Dan dengan tentu ada bintang tamu yaitu Regina yang Indonesian Idol kita tahu semua.
Seperti kalian bisa lihat di foto-foto di sini mungkin kalau ada banyak yang juga berkerudung apa.
Mereka ikut datang.
Dan kita semua waktu itu malam itu temanya putih, warna putih ya.
Termasuk saya juga pakai topi Mongolia.
Dan perayaannya berlangsung dengan bagus, bagus sekali.
Jadi itu saya melihat kalau pertanyaannya, apa perbedaan antara tahun lalu dan tahun ini?
Yang saya lihat tahun ini lebih banyak, lebih bertoleransi.
Dibanding tahun lalu saya merasa sangat sangat apa kayaknya seperti ada friction ya.
Tapi kalau tahun ini saya merasa banyak teman-teman dari Muslim menyampaikan selamat Hari Natal pada kami.
Dan ada acara-acara seperti ini.
Oh iya, terus kemudian juga ada lagi show musikal drama dari IFGF yang mungkin akan ditampilkan itu namanya Frozen.
Jadi menampilkan orang-orang bule juga di dalam itu.
Itu yang adakan adalah Gereja Indonesia.
Dan tentunya dari gereja Indonesia sendiri ada 108 gereja Indonesia di LA.
Kita mengadakan Natal bersama namanya dari BKS.
Badan Kerjasama Gereja.
Waktu itu kita datangkan Saykoji.
Dan berhasil dengan sukses, itu ada 700 orang yang datang.
Termasuk ya Pak Konjen tentunya hadir di situ.
Ya, itu sedikit informasi yang saya bisa sampaikan tentang Natal di LA.
Luar biasa sekali dari 700.
Orang yang datang dan pesannya itu adalah pesan toleransi, Pak Buceli ya.
Lalu apa selain di Hotel Sheraton ini, Betul.
Apakah di KJRI Wisma Indonesia
Sendiri di sana juga telah diadakan aktivitas lain?
Ya, kita punya Pak Konjen, Pak Wawan, dan Ibu Dia.
Waktu itu mengadakan welcoming malam apa dinner ya.
Menyambut tamu-tamu dari Papua ini kan dari semua datang.
Petinggi yang datang ini yang saya perhatikan.
Wamen Perumahan Rakyat Pak John.
Wakil Menteri Perumahan Rakyat.
Saya ada lihat Bapak Menteri Perindustrian kalau gitu.
Terus ada tentunya dari Pak Yoris, dari senator dari Papua.
Terus ada Pak Yan dari anggota DPR Komisi 1 dari Partai Gerindra.
Itu datang juga hadir.
Tentunya juga yang anak muda yang luar biasa.
Si Billy Mambrasar yang adalah penasehat Pak Jokowi.
Beliau juga ada hadir juga di situ.
Dan tentunya mereka juga ikut hadir di acara-acara setelahnya.
Oh, dan Bapak.
Michael Manufando, beliau bekas duta besar di Kolombia.
Dan dalam hal ini beliau mewakili dalam Freeport. Ya.
Beliau sebagai konsultan dari Freeport.
Jadi banyak petinggi-petinggi Papua hadir.
Oh, bapak-bapak dari Papua Barat dan Papua juga datang.
Pak Sekda datang dari Papua.
Asisten 3 dari Papua Barat datang ke sini.
Dan banyak juga pejabat-pejabat tinggi dari daerah Papua datang.
Untuk memberi support pada adik-adik kita di sini.
Baik, Pak Bucelis.
Sekali lagi kami mengucapkan selamat Natal.
Dan terima kasih atas waktunya bersama kami di CNN Indonesia.